Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah dan suara tidak sah.
Demikian pembacaan rekapitulasi perolehan suara untuk pemilu presiden dan wakil presiden.
dari Provinsi Maluku Utara.
Rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Satu. Jangan sampai kurang lagi.
339.
Paslon 3 999 528.
Data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah dan suara tidak sah.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.